Ya, pemirsa, mungkin sekarang Anda sudah menantikan.
Kami membahas tentang Om Telolet Om.
Jadi ini memang satu lagi dari Indonesia yang mendunia.
Kali ini aksi sekelompok orang yang menghadang bus dan meminta sopir membunyikan klaksonnya.
Dan itu yang menjadi pertanyaan banyak orang ya.
Awalnya mereka tuh bertanya-tanya begitu, ini Om Tolelot, Tom Telolet Om itu artinya sebenarnya apa sih?
Gitu kan? Iya gitu, ada juga banyak yang menerka-nerka kalau misalnya di komen.
Misalnya Om Telolet itu maksudnya memberikan satu kebahagiaan untuk kita.
Tapi kan sebetulnya ini cukup lama loh.
Bahkan anak-anak kecil awalnya yang meminta supir bus membunyikan klaksonnya dengan suara telolet itu.
Nah, bahkan kali ini banyak sekali warga bukan cuma anak kecil saja.
Bahkan orang dewasa tidak hanya merekam suara klakson.
Tapi juga menghentikan bus untuk berfoto selfie sehingga menimbulkan kemacetan panjang.
Padahal menghentikan bus di tengah jalan merupakan tindakan yang berbahaya.
Nah, itu tuh.
PR-nya. Memang kalau dikaitkan sama itu jadi susah juga ya.
Iya ya, ini euforia media sosial aja.
Coba kita lihat bersama.
Sejak 2 pekan terakhir, sepanjang Jalan Raya Ngabul, Jepara, Jawa Tengah dipadati warga.
Sambil membawa poster dengan beragam tulisan yang bisa menggugah tawa.
Mereka berharap pengemudi bus antar kota antar provinsi yang melintas.
Membunyikan klakson dengan variasi nada unik yang biasa disebut telolet.
Selain itu, mereka juga merekam.
Melaju bus di jalan raya dengan telepon selulernya demi mendapatkan bunyi klakson dari pengemudi bus.
Terkadang mereka menghentikan laju bus hanya untuk berfoto selfie.
Dari rekaman tersebut, ada yang sekedar dikoleksi, ada pula yang disebarluaskan melalui jejaring sosial.
Bagi mereka, berburu bunyi klakson bus merupakan hiburan tersendiri saat sore hingga jelang malam.
Anak-anak dulunya tidak suka, sekarang suka.
Tapi kok nggak ngerekam?
Cuma gimana lihat aja?
Banyak variasi suaranya.
Ini sudah berapa lama, Mas, kalau di sini ramenya, Mas? Kita 2 mingguan.
Baru demam.
Demamnya di sini.
Oh gitu ya. Kita.
Dikoleksi atau gimana, Mas, suara-suara kayak gitu?
Keberadaan warga berburu suara klakson telolet ternyata dikeluhkan para pengemudi bus.
Aksi foto selfie dengan menghentikan laju bus menimbulkan kemacetan panjang serta menghambat waktu perjalanan.
Kalau saya pribadi merasa terganggu karena terjadi kemacetan yang sangat panjang.
Kenapa sampai bisa macet itu?
Karena apa? Sekarang anak-anak pada minta toilet tuh ndak malah minggir di pinggir jalan, malah dijogeti di tengah jalan.
Berburu suara klakson telolet sebenarnya telah lama digemari, terutama untuk kalangan anak-anak.
Dahil Akbar, Jepara.